Sejak pertama dibuka pada Kamis kemarin, pelayanan donor plasma konvalesen di kantor Palang Merah Indonesia atau PMI Kota Tangerang telah diikuti oleh 7 orang penyintas COVID-19.
Pelayanan donor plasma konvalesen perdana ini telah banyak dinantikan oleh sejumlah penyintas COVID-19 di Kota Tangerang yang ingin mendonorkan plasma darahnya guna kebutuhan penyembuhan pasien terkonfirmasi positif virus corona.
Plasma konvalesen merupakan bagian dari darah yang mengandung antibodi dari orang-orang yang telah sembuh dari COVID-19.
Adapun pengambilan plasma darah konvalesen dilakukan dengan metode aferesis, di mana sebelumnya pada penyintas COVID-19 ini harus melakukan pemeriksaan nucleic acid test atau NAT guna memastikan kelayakan orang tersebut melakukan pendonoran.
Salah seorang pendonor, Hambali, mengatakan, sebelum mendonorkan plasma konvalesen dirinya menjalani persiapan khusus.
Seperti berolahraga, menjaga pola hidup bersih dan sehat, serta istirahat yang cukup.
Harapannya semoga ini bisa membantu para nakes yang saat ini berada di rumah sakit, ya, biar bisa cepat pulih.
Sebelumnya ada persiapan khusus nggak Pak yang dilakukan sebelum mendonorkan darah, Pak?
Paling istirahat yang cukup, makan, sama olahraga.
Kepala Bagian Pelayanan Donor Darah PMI Kota Tangerang.
Mengatakan, pelayanan donor plasma konvalesen hanya dapat diikuti oleh orang yang memenuhi sejumlah persyaratan tertentu.
Seperti memiliki riwayat pernah terkonfirmasi COVID-19 dan telah dinyatakan sembuh.
Dan diutamakan pendonor laki-laki dengan batas usia 18 sampai 60.
60 tahun. Dipastikan para pendonor ini adalah mantan penyintas COVID yang sudah dinyatakan negatif di pemeriksaan hasil.
Baik swab, rapid antigen, dan lain sebagainya.
Lalu kita daftar di sini untuk menyaring pertama para pendonor tersebut.
Lalu ambil sampel untuk pemeriksaan screening infeksi menular lewatan saudara.
Lalu screening uji NAT, screening uji CLIA, lalu screening uji titer antibodi si COVID tersebut.
Nantinya kantong plasma konvalesen yang didapatkan dari para penyintas COVID-19.
Akan disalurkan ke setiap rumah sakit yang membutuhkan.
Khususnya wilayah Tangerang maupun Banten sebagai salah satu upaya penyembuhan pasien terkonfirmasi positif COVID-19.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.